Gimana bisa bantu, Bos, kalau gambarnya kayak gitu? Pasang foto kek, biar jelas.
Ini pasti salah satu anak Murti nih yang bikin.
Sama-sama. Kak, ini bagus, Kak. Aku harus cari uang lebih banyak lagi biar bisa ketemu sama
Poppy. Mendingan aku bersihin toilet. Lumayan tuh uangnya. Udah deh.
Allez.
eh diem ya pak
Mas Adi.
Ya.
Mama kau.
Pemeriksa.
Kenapa lari? Kak Selly mana?
Mendingan Bapak jangan sekolah. Yang penting Kak Delen jangan.
Marah. Jangan bagus.
gak tau kali
Ngeliatin dia? Suka kamu? Atau bikin
Aku cemburu? Jaka sakit. Jaka pelan-pelan, Jaka.
Aku tahu itu sakit. Ayo. Aku nggak mau. Apaan lagi sih?
Gue gak akan biarin lo.
Murti. Eh, diam ya, Pak. Bapak tuh

Sebenarnya kalian ini bayar berapa sih?
Mau apa lu? Ribut lu. Stop! Stop! Ada masalah
Apa ini? Gue bawa polisi ke sini.
Foto yang dia bawa. Saya yakin itu.
Saya. Tadi saya tuh udah bener-bener takut dan pasrah banget.
Saya udah gak tahu lagi harus ngapain.
Untung aja ada Pak Polisi, Pak. Makasih ya.
Tapi dia bukan polisi asli loh.
Dia itu teman saya.
Dia yang suka minjemin wardrobe waktu bikin web dulu.
Nah, tadi saya telepon dia suruh pakai baju polisi.
Karena saya tahu cuman dengan cara ini saya bisa menggertak Jaka.
Makasih banyak ya, Pak. Sekali lagi makasih.
Tapi Pak, kalau saya boleh tahu, kenapa tadi Pak Gavin tetap mau nolongin saya, Pak?
Padahal tadi Jaka udah jelas-jelas bikin malu bapak di depan banyak orang.
Ngapain harus malu, Murti? Saya kan nggak salah.
Lagian saya yakin kok kalau kamu benar.
Saya tuh gak bisa ngelihat perempuan diperlakukan seperti tadi.
Makasih banyak ya, Pak.
Saya nggak tahu harus balas kebaikan Pak Gavin dengan apa.
Saya cuma bisa doain semoga Pak Gavin bisa sehat terus.
Dan punya banyak keberkahan hidupnya.
Buat saya, doa itu udah lebih dari cukup.
Orang ini baik dan tulus banget. Belum pernah aku ketemu perempuan seperti ini.
Pak.
Maaf, enggak apa-apa.
Ya udah kalau gitu saya pamit mau terusin kerja lagi ya, Pak.
Pak. Ya.
Tuh dikit lagi tuh.
Udah di depan mata.
Putri pokoknya harus gue dapetin.
Lo ngerti ya?
Gak pernah gue lepasin tuh.
Bingung aja lihat bos kayak begitu.
Di sono kan banyak harim-harim yang cakep, bahenol, seksi.
Kenapa bos gak move on aja?
Bos bisa dapet.
Gue penasaran sama Murti.
Lo tahu gua nggak bisa diginiin kan?
Gue gak terima.
Murti harus gue dapetin apa pun caranya.
Lucu banget nih.
Kocak kan, lucu kan?
Ini bos, hari gini ada orang bikin selebaran masa.
Kayak gini, Bos, gambarnya kagak jelas.
Pasang foto kek, biar jelas.
Ini pasti salah satu anak Murti nih yang bikin.
Dapat dari mana nih?
Dapat dari anak kecil di sono.
Bawa gue ke sana.
Kasih tahu ya, Mbak.
Udah sini duitnya.
Kak, jangan Kak, itu kan punya Bagus.
Eh, ini duit sekarang udah punya saya.
Itu kan kakak jahat yang kemarin.
Aduh, Bagus takut nih.
Lumayan nih hasil dari toilet.
Lumayan nih hasil dari toilet.
Tadi di sekitar sini, Bos.
Kok nggak ada ya?
Pasti belum jauh sih.
Kalian berdua cari ke sana, cepetan.
Cukup kan, Tante?
Kasih tahu di mana Poppy.
Aku mau ketemu Poppy, Tante.
Sebentar aja, Tante.
Mendingan sekarang kamu pergi.
Kamu kerja lagi cari uang tambahan untuk saya.
Aku bakal cari uang tambahan.

Tolong kasih tahu di mana Poppy.
Udah berani.

gak usah mimpi
Gak usah ngimpi.
Saya tidak akan mempertemukan kamu dengan adik kamu.
Kalau kamu bisa cari uang tambahan.
Uang segini mana cukup.
Mau pergi.
Oh, aku tahu.
Aku pasti bisa menemukan.
Di mana Poppy sekarang?
Aku
Aku
aku mau pergi
Aku
aku mau pergi
aku mau pergi
Sini.
Ada alamat Poppy nggak ya?
Ya.
Aku.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi